Mas! Mas Ardi, Mas Ardi, Mas Ardi ada di dalam nggak?
Bu, Ibu lihat suami saya nggak, Mas Ardi namanya?
Dia pasti ada di sekitar sini kan?
Masa nggak tahu sih suami saya di mana?
Mas Ardi, Mas.
Pak, Pak, Pak, Pak.
Lihat gak? Mas Ardi namanya.
Mas Ardi, iya Mas Ardi.
Itu warung ibu kenapa tutup ya?
apa mereka gak tinggal di sini lagi
mas mas ardi
si adik gue
Masih menyangka suaminya akan menjemput dia.
Hidupnya jadi hancur karena perbuatan pemerkosa yang bejat itu.
Mas, Mas Ardi.
Semua orang jahat.
Kenapa ini?
Tenangkan pikirannya, ya Allah.
Aku tidak bisa berbuat apa-apa selain hanya berdoa kepadamu.
Om.
papa di mana
Seperti
Kotor lagi. Halo? Papa di mana?
Sayang si cantik. Udah pulang sekolah nih. Gimana ceritanya di sekolah tadi yuk? Coba.
Aku sebel banget hari ini, Oma.
Loh, kenapa? Emang ada yang nakalin kamu?
Tadi kan ada anak baru, Oma, dari yayasan sama Tante Maya.
Oma tahu nggak, Oma? Aku tuh gak suka, Oma, sama dia, dia deket-deket aku mulu, Oma.
Aku kan gak suka main sama anak miskin, Oma.
Lo tau gak, dia bau banget, Oma. Kayak gak pernah mandi tau, Oma.
Tiara, gak boleh berbicara seperti itu ya. Gak sopan sayang.
Ih, Tante Maya kok malah marahin aku sih? Kenapa Tante Maya belain dia?
Sayang, maksudnya bukan seperti itu. Tante gak mau punya keponakan yang tinggi hati.
Kita nggak boleh merendahkan orang lain hanya karena mereka kekurangan.
Ingat, yang diajarkan agama kita apa?
Harus menghormati semua orang sama rata.
Lagian Tante Maya udah punya aku pakai ngangkat-ngangkat anak orang segala buat sekolah di sana.
Oh, aku tahu. Tante Mayang udah gak sayang lagi kan sama aku? Iya kan, Tante?
Tiara, kamu kan baru pulang sekolah, pasti lapar, ya kan?
Sekarang kamu ganti baju, terus Oma suapin makan. Oke, ayo. Ayo.
Bagaimana kalau Tiara tahu bahwa Intan itu adiknya?
Walaupun berbeda bapak.
Apa dia akan semakin membenci Intan?
mas ardi kenapa dikunci
Si Andi.
Setiap hari teriak-teriak.
Masa.
Lepasin aku!
Ingat ya, kamu itu bukan anak aku. Anak aku itu cuma Tiara. Mendingan kamu pergi. Kamu pergi ya. Kamu pergi.
Lepasin! Lepasin!
Ini rumah kita.
Aku.
Ingat ya, kamu itu cuma anak pembawa sial.
Kamu itu bukan anak aku.
Dan anakku cuma Tiara.
Kamu tuh gak punya orang tua.
Aku tuh benci sama anak pengusia.
Benci sama kamu. Mas Ardi, Mas. Aku
Mas, kamu di mana sih, Mas?
Mas, aku nyari kamu terus.
Mas, kamu apa sih adakan Mas di sini, Mas?
Mas Ardi tingginya segini ganteng.
Lihat, Pak. Nggak lihat. Nggak lihat.
Mas Ardi, kamu di mana sih, Mas?
Mas, Mas Ardi.
Mas Ardi ada di dalam nggak? Bu, Ibu.
Lihat suami saya nggak, Mas Ardi namanya?
Dia pasti ada di sekitar sini kan?
Masa nggak tahu sih suami saya di mana?
Pak, Pak, Pak.
Lihat gak? Mas Ardi namanya.
Mas Ardi, iya Mas Ardi.
Kok nggak lihat sih, Mas? Suami saya, Mas Ardi.
Yang ganteng banget itu loh, Mas. Tingginya segini, Mas.
Masa sih nggak lihat sih?
Mas Ardi ada di mana?
Mas, aku harus cari di mana?
Lagi. Kamu di mana sih, Mas?
Mas Ardi! Mas!
Gimana ya kalau mama nggak ketemu?
Intan gak usah khawatir. Kita pasti bisa.
Nemuin mamanya Intan. Sini, Ja. Apaan sih lu? Ja, si Joko, Ja. Lu tahu kan?
Jadi lu sekarang jadi pengawalnya mereka?
Ja, orang kayak kita nggak bisa diatur, Ja.
Ini ada urusan yang lebih penting.
Udah, sekarang kita udah telat.
Intan, Intan pulang dulu ke rumah ya, Tan.
Malah ngurusin anak kecil.
Tas-tasnya juga dalam.
Oh, 10 ribuan.
Lo dengerin ya.
Uang keamanan yang lu bayar ke kita kemarin.
Itu buat toko lo sendiri.
jadi lo bayar lagi sekarang
Kemarin kan sudah saya bayar, Bang.
Lu mau bayar nggak?
Diam, lu gak usah ikut campur.
gimana ini jah
Lo mau bayar gak?
lo mau bayar gak
Saya ambil duitnya dulu, Bang.
Saya ambil dulu, Bang.